Keputusan Partai Golongan Karya untuk mendukung Ridwan Kamil sebagai calon gubernur Jawa Barat 2018.
Menimbulkan dinamika baru bagi Partai Nasdem, P3, dan PKB.
Yang sudah berkoalisi mendukung Ridwan Kamil jauh-jauh hari.
Kontrak politik akan sulit dilakukan, terlebih Golkar menginginkan kadernya menjadi wakil Ridwan Kamil.
Bagai perahu besar yang tiba-tiba berlabuh di dermaga orang.
Partai Golongan Karya membuat manuver mengejutkan.
Dengan mengeluarkan surat dukungan terhadap Ridwan Kamil Daniel Mutakin.
Sebagai Cagup dan Cawagup Jawa Barat periode 2018.
Padahal sebelumnya nama Deddy Mulyadi santer terdengar.
Sebagai kader Golkar yang akan diusung menuju kursi Jawa Barat.

Pilihan partai berlambang beringin tersebut.
Keputusan ini juga menimbulkan polemik terhadap koalisi yang sudah terbentuk.
Antara Nasdem, PPP, dan juga PKB.
PPP menyebut langkah Partai Golkar sebagai sikap tidak santun dalam berpolitik.
Sesungguhnya tanpa Golkar pun Kang Emil sudah mencukupkan kendaraan.
Ketika P3 memberikan dukungan.
Karena itu jujur kami kaget dengan adanya dukungan Golkar.
Yang disertai dengan pasal.
Pasangan calon wakil gubernur.
Karena sebagai partai yang terlebih dahulu mengusung.
Kami tidak pernah dikulonuwuni, tidak pernah dipermisi oleh Partai Golkar.
Partai Kebangkitan Bangsa pun masih menunggu arahan dari pusat.
Terkait langkah politik Partai Golkar.
Dan berharap ada ruang komunikasi yang terjalin.
Saya yakin Golkar juga masih bisa ada room untuk negosiasi.
Yang bahaya itu kalau enggak, tapi saya yakin ada room.
Saya masih percaya Golkar ada room untuk negosiasi soal wakil gitu.
Dengan merapatnya Golkar, koalisi yang akan terbentuk lebih gemuk dari sebelumnya.
Apalagi masing-masing partai menginginkan kadernya mendampingi Ridwan Kamil.
Kita sedang bersilaturahmi antar koalisi yang empat ini.
Nanti hasil musyawarah pasti disampaikan ke media ya.
Tanpa kehadiran Golkar, sebenarnya Ridwan Kamil.
Sudah cukup diusung.
Partai, yakni Nasdem, PPP, dan PKB yang memiliki 21 suara.
Dengan bergabungnya Golkar, koalisi ini memiliki 38 suara.
Artabima Aditya, Bandung.